Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menyatakan
Kasus COVID-19 di wilayahnya naik.
Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta akan memperketat pintu masuk di wilayahnya saat hari raya nanti.
Pemerintah Daerah Istimewa Yogyakarta menyatakan kasus COVID-19 di wilayahnya meningkat.
Pada evaluasi pemberlakuan PPKM berbasis mikro terakhir.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mengingatkan.
Besarnya kenaikan kasus disumbang dari klaster keluarga.
Sekarang itu Jogja naik.
Yang kemarin tidak ada merah, sekarang ada merah.
Yang kemarin hanya 3 oren, sekarang 21 oren.
Sri Sultan menambahkan tiga kabupaten yang terdapat zona merah adalah
Sleman, Bantul, dan Gunung Kidul.
Sebelumnya, Kepala Dinas Kesehatan DIY Pembayun Setianing Astuti menyebut.
Grafik penambahan kasus di DIY belum menunjukkan tren penurunan.
Karena masih naik turun.
Pembayun mewanti-wanti penularan klaster keluarga bisa terjadi saat kunjungan hari raya.
Karena berpeluang tidak taat protokol kesehatan.
Saya yakin nanti di liburan karena pariwisata sudah sekarang masif seperti ini.
Yang kami titip pesan adalah justru klaster keluarga.
Banyak kasus belakangan ini adalah klaster keluarga.
Nah, pada saat nanti hari raya seperti tadi, mungkin di pariwisata aman.
Di tempat-tempat wisata aman, tapi saat berkunjung ini yang kemudian lupa.
Biasanya di dalam rumah karena dia keluarga.
Lepas maskernya.
Nah, ini yang kita khawatirkan.
Pemda DIY menargetkan penambahan kasus bisa menurun dalam 2 pekan.
Masa perpanjangan PPKM berbasis mikro 4 hingga 17 Mei.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.